Tragedi susur sungai yang dilakukan Pramuka SMPN 1 Turi baru kali ini terjadi sehingga memakan korban jiwa.
Lalu bagaimana sebenarnya aturan dan kegiatan tersebut?
Sudah ada Guritno, Kepala Pusat Informasi Nasional Gerakan Pramuka.
Selamat malam Pak Guritno, bisa mendengar suara kami?
Ya, selamat malam. Salam Pramuka. Ya.
Pak Guritno, ini langsung saja sebenarnya agenda susur sungai ini ada atau tidak dalam kegiatan kepramukaan nasional, Pak?
Agenda kepramukaan seperti susur sungai ini adalah bagian dari kegiatan alam terbuka.
Dalam setiap kegiatan pramuka tentu masing-masing diserahkan kepada gugus depan masing-masing sebagai pangkalan pramuka.
Akan tetapi untuk kegiatan-kegiatan yang berisiko di alam bebas ini sebetulnya sudah ada petunjuk penyelenggaraannya, yaitu tentang manajemen risiko.
Karena kita tahu segala aspek kehidupan.
Itu mengandung resiko.
Kegiatan yang menyenangkan yang kita pikir tidak akan berbahaya pun akan terjadi risiko tiba-tiba.
Apalagi kegiatan yang berbahaya seperti menyusur sungai seperti ini.
Artinya kalau resikonya lebih berat seharusnya bisa diminimalisir dari awal gitu.
Lalu Pak Gurino berbicara mengenai aturan begitu, apakah ada aturan dan juga batasan yang spesifik begitu Pak dalam kegiatan susur sungai ini?
Kita di Pramuka punya secara formal punya petunjuk penyelenggaraan mengenai manajemen risiko.
Manajemen risiko itu diatur dengan jelas bagaimana seorang pembina, anggota peserta didik pramuka harus bersikap pada saat kita melaksanakan sebuah kegiatan.
Seharusnya kalau pembina di gugus depan atau di Pramuka SMP 1 Turi ini memperhatikan hal itu, kegiatan seperti ini tidak akan mengakibatkan musibah seperti sekarang ini.
Iya, lalu Pak Guritno, ini sebelumnya sempat ada pernyataan begitu Pak dari Kepala Sekolah SMPN 1 Turi bahwa dirinya mengaku tidak mengetahui adanya kegiatan susur sungai ini.
Lalu kemudian bagaimana prosedur perizinan kegiatan ini, Pak? Apakah memang harus ada izin dari pihak sekolah terlebih dahulu baru bisa dilaksanakan atau seperti apa, Pak Guritno?
Nah, itu yang saya bilang tadi, manajemen risiko. Selain risiko yang harus diperhatikan persiapan, juga koordinasi.
Koordinasi itu sangat penting dalam semua kegiatan.
Terutama kegiatan pramuka.
Karena pramuka di sekolah itu yang bertanggung jawab adalah ketua majelis pembimbing gugus depan, yaitu kepala sekolah dalam hal ini.
Kalau kepala sekolah mengaku tidak merasa dikoordinasi, atau istilah Jawanya diaturin matur kepada kepala sekolah itu, menurut saya itu menyalahi prosedur.
Apalagi ada pembina yang katanya meninggalkan lapangan kegiatan pada saat kegiatan berlangsung.
Dan akhirnya yang bersangkutan sekarang jadi tersangka oleh polisi. Dan itu sudah menyalahi prosedur.
Lalu kemudian Pak Guritno ini menilik kejadiannya, ini jadi sebenarnya siapa Pak yang kemudian katakanlah harus bertanggung jawab dalam kejadian naas ini Pak?
Tentu saja yang paling bertanggung jawab adalah pembina setempat, ya, pembina pramuka yang ada di sekolah tersebut, dan lebih tingginya lagi ada kepala sekolah.
Lalu berbicara mengenai pembina pramuka, Pak Guritno, pembina pramuka ini saat ini sudah ditetapkan sebagai tersangka begitu Pak oleh kepolisian.
Lalu kemudian apakah Pramuka akan memberikan bantuan hukum terhadap pembina Pramuka, Pak?
Kalau soal ranah pidana kami serahkan sepenuhnya kepada kepolisian.
Kalau berkaitan dengan organisasi, kami punya namanya Dewan Kehormatan. Itu nantinya akan dibawa ke Dewan Kehormatan.
Apakah bagaimana nasibnya keanggotaan pramuka tersebut setelah nanti ada putusan dari kepolisian.
Baik, terkait Dewan Kehormatan ini, lalu bagaimanakah sekarang Pak, atau mungkin perkembangan terbaru terkait status pembina yang menjadi tersangka ini?
Apakah sudah dilakukan kajian begitu terkait proses ke depannya? Apakah akan diberikan sanksi begitu, Pak?
Ya, kita sedang melakukan kajian dari pihak Kuartir Nasional, Kuartir Daerah Yogyakarta, Kuartir.
Sleman. Yang jelas kita tunggu sampai semua pencarian selesai, penyelidikan selesai, sampai dinyatakan clear, baru kita menetapkan bagaimana status atau nasib pembina tersebut.
Lalu Pak Guritno kembali berbicara mengenai kejadian naas ini, lalu sebenarnya bagaimana ke depannya begini Pak?
Evaluasi dari kegiatan pramuka dalam mengatur kegiatannya secara nasional, Pak Guritno?
Jadi begini, yang perlu dipahami adalah setiap pramuka, apalagi pembina itu harus punya kemampuan mengamati cuaca atau alam sekitar kalau kita mau melakukan kegiatan alam bebas.
Kemampuan-kemampuan itu sudah ada diatur dan dipelajari oleh para pembina seharusnya yang punya sertifikat pembina.
Karena di dalam kursus pembina atau kursus mahir dasar, kursus mahir lanjutan itu sudah tercantum.
Kalau memang dia menguasai semua aspek.
Yang dia pelajari pada saat mengikuti pelatihan pembina itu tidak harusnya tidak terjadi.
Dan oleh karena itu pembina yang sudah bersertifikat pembina pun seharusnya terus menguji coba menguasai alam terbuka, bagaimana melatih.
Kemudian tradisi ruangan yang tadinya bergeser harus bergeser ke tradisi yang ke lapangan.
Dan saya rasa roh kemakmukan itu adalah alam terbuka dan belajar sambil melakukan.
Dan kekuatan manajemen risiko juga perlu diaplikasikan dengan nyata dengan kegiatan-kegiatan kepramukaan. Ya, baik, terima kasih Pak Guritno, Kepala Pusat Informasi Nasional Gerakan Pramuka sudah.